Diduga akibat korsleting arus listrik, sebuah gudang pengolahan kayu di Cianjur hangus terbakar Rabu malam.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun kerugian materi diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah.
Sebuah gudang pengolahan kayu di Kampung Sadang, Kecamatan Karangtengah, Cianjur, ludes dilalap si jago merah Rabu malam.
Titik api yang berasal dari bagian dalam gudang dengan cepat menjalar dan membakar isi gudang yang penuh dengan tumpukan kayu.
Diduga kebakaran dipicu oleh korsleting arus listrik.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun ratusan kubik kayu albasia hangus di dalam api.
5 unit mobil pemadam kebakaran Pemkab Cianjur dikerahkan untuk menjinakkan api.
Menurut salah seorang petugas keamanan, gudang pengolahan kayu tersebut digunakan untuk membuat peralatan makan yang akan dikirim ke luar negeri.
Kayu olahan, dan pada saat itu menurut informasi sementara yang kami dapat dari sedang ada pekerjaan yang dilakukan oleh karyawannya.
Dugaan sementara ini dari arus pendek listrik ya, istilahnya korsleting listrik.
Sementara korban tidak ada, sementara.
Akibat kejadian ini, kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Gani Aris,